Tiga pemuda pengangguran di Sukabumi, Jawa Barat ini nekat menjadi pengedar narkoba jenis sabu.
Tak main-main, petugas menemukan 350 gram sabu senilai 500 juta rupiah.
Dari ketiga tersangka yang diringkus di sebuah rumah di Kecamatan Gunung Puyuh pada Sabtu lalu.
Modus tiga sekawan pengedar sabu ini transaksi menggunakan sistem tempel.
Yakni paket sabu yang sudah dipesan ditempel pada sebuah benda di lokasi yang sudah disepakati.
Pembeli kemudian menyerahkan uang dengan cara transfer.
Meski begitu, petugas berhasil membongkar modus sistem tempel ketiga tersangka.
Yang kini dalam pemeriksaan intensif aparat.
Ada yang pembelian secara langsung, ada yang kemudian via transfer.
Ataupun memberikan petunjuk-petunjuk kepada para pembelinya untuk kemudian mengarahkan mengambil barang.
Di lokasi terpisah di Res Narkoba Polda Kalimantan Utara.
Membongkar peredaran sabu kelas kakap.
Pada Minggu 8 Agustus lalu.
Fantastis karena barang bukti sabu yang disita seberat 126 kg.
Ironisnya, dari 5 orang tersangka yang ditangkap,
Satu di antaranya merupakan napi lapas kelas 2A Bontang, Kalimantan Timur.
Kini kelima tersangka diancam pidana minimal 5 tahun.
Hingga maksimal seumur hidup atau hukuman mati.
Meski kerap gagal, berbagai cara tetap dilakukan.
Para pengedar narkoba.
Di Pati, Jawa Tengah, seorang nelayan terpergok.
Membeli tembakau gorilla secara online.
Untuk mengelabui petugas.
Barang haram itu dikemas dalam bungkus sabun.
SH mengaku candu haram itu ia beli seharga Rp1 juta untuk 15 gram.
SH berdalih membeli tembakau gorilla.
Agar bisa tidur di atas kapal saat melaut.